Setelah sejak bulan Maret lalu memulangkan seluruh pemain,
Klub Satria Muda Jakarta kembali menggelar latihan perdana di Mahaka Square, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Berbeda dari biasanya, latihan kali ini berlangsung di lapangan outdoor.
Hal ini sebagai bagian dari upaya pencegahan penyebaran wabah virus corona yang masih belum mereda.
Kita semua sudah siapin bola satu orang satu.
Terus cuci tangan, juga pemeriksaan suhu sebelum dan tiap hari.
Jadi pagi dan sore gitu, itu selalu dicek semua suhunya.
Jadi semua anak-anak mau keluar apa semua itu harus izin gitu.
Selama 2 hingga 3 minggu ke depan, latihan masih akan menekankan pada pengembalian kondisi fisik dari para pemain.
Meski selama kompetisi IBL dihentikan akibat pandemi COVID-19,
Para pemain diwajibkan menjalani latihan mandiri dan latihan secara virtual.
Kenyataannya, sebagian pemain tidak berada dalam kondisi fisik yang prima.
Ini kan udah mulai latihan bareng tapi nggak satu tim ya.
Jadi dibagi beberapa grup, tapi di luar itu juga waktunya itu juga panjang gitu.
Maksudnya sehari itu kita latihan cuma sekali, jadi sisanya itu ya kita ada bisa tambahan sendiri.
Apalagi di sini kan ada lapangan, terus ada fasilitas gym juga.
Jadi kita bisa melakukan ekstra latihan di situ sih.
Pelatih kepala Satria Muda Milos Pejic saat ini masih berada di Serbia.
Rencananya, Milos baru akan bergabung bersama tim di akhir bulan Agustus ini.
Sempat dihentikan di bulan Maret lalu akibat pandemi COVID-19,
Kompetisi IBL rencananya akan kembali bergulir di bulan Oktober 2020.
Dan akan berlangsung tanpa penonton.